Angin kencang yang menerjang area Kebun Raya Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang.
Menyebabkan beberapa pohon raksasa di kebun raya tumbang.
Beberapa pengunjung sempat tertahan beberapa jam karena gerbang ditutup secara paksa.
Pengunjung Kebun Raya Bogor, Jawa Barat tertahan di pintu masuk kebun raya pada Minggu siang.
Pengelola kebun raya terpaksa menutup tempat wisata ini karena beberapa pohon tumbang diterjang angin kencang.
Pengunjung sempat memadati selasar loket.
Beberapa pengunjung sabar menunggu, namun ada juga pengunjung yang memaksa masuk.
Sedikitnya 5 pohon raksasa tumbang, rata-rata pohon patah di bagian batang.
Sebagian bahkan tercabut dari akar.
Dijelaskan sampai situasi memungkinkan, yaitu anginnya agak kecil ya.
Alhamdulillah pada jam sekitar 11.30 ya, anginnya sudah mulai mengecil.
Kami juga pertimbangkan nanti kalau situasinya angin sudah diambang atas norma, yaitu membahayakan.
Kami juga istilahnya akan menyarankan kepada mereka untuk keluar.
Selain menumbangkan pohon, angin kencang juga membuat sarang-sarang lebah.
Di area konservasi rusak.
Kawanan lebah sempat menyerang wisatawan.
Hingga kini, pengelola Kebun Raya Bogor masih mendata jumlah pohon rusak dan tumbang akibat angin kencang.
Sementara Kebun Raya Bogor sudah dibuka kembali.
Namun tidak menutup kemungkinan kebun raya ditutup kembali jika angin kembali menerjang kebun raya.
Muhammad Juanda, Bogor.